Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah siap-siap mau buka puasa? Bahagia ya. Bisa.
Puasa di bulan yang penuh rahmat dan barokah. Mudah-mudahan diterima puasanya oleh Allah.
Subhanahu wa taala. Saya ingin tanya kepada pemirsa, apabila Anda melihat suasana seperti
Di sebelah kiri saya. Apa yang ingin Anda rasakan? Dia kelaparan, 3 hari belum dapat makan. Apa yang
Ingin Anda lakukan? Baik. Yang kedua sekarang, lihat gambar ini. Dia pun demikian. Satu hari penuh orang
Tua ini belum makan. Dia hanya perlu sesuap nasi. Apabila ada rezeki di tangan Anda, apa yang akan
Anda berikan. Sekarang lihat gambar yang ketiga ini. Anak-anak ini tidak sekolah karena tidak punya uang.
Orang tuanya tidak bisa membiayai. Kalau Anda punya uang lebih, maukah Anda memberikan sedikit uang untuk
Dia yang putus sekolah.
Ya.
Tidakkah Anda merasakan ada dorongan di hati yang terdalam ingin memberi? Pertanyaannya, di mana daya
Dorong energi ingin memberi rezeki ini. Ada sebuah kebahagiaan ketika kita mampu memberikan rezeki ini.
Saya ingin menyampaikan sebuah kisah tentang kebahagiaan memberi. Ada seorang nenek yang umurnya lebih kurang
Mengatakan, nenek,
Uangnya simpan saja untuk beli baju-baju, untuk beli keperluanmu. Jadi jangan lagi memberi kepada anak-anakku ya Nek ya. Uangnya untuk nenek saja.
Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, akhirnya dia jatuh sakit. Ketika sang nenek itu ditanya, "Nenek, nenek
Sakit apa? Kok seperti ini? Sang nenek berkata, aku sedih nak. Dulu aku bisa memberi kepada cucuku.
Kini aku dilarang, tidak boleh lagi bisa memberi kepada cucuku, aku sedih. Apa yang Anda rasakan?
Sedih? Ya. Demikianlah dorongan suara hati ingin memberi. Bahwa memberi adalah sebuah kebahagiaan.
Memberi adalah sebuah keniscayaan. Memberi adalah dorongan hati manusia yang senantiasa ingin.
Berbagi. Mengapa seperti itu?
Siapa diri kita, di mana diri kita, dan mau ke mana kita? Ya benar, Anda dan saya adalah hamba Allah.
Ar-Razak, yang Maha Memberi Rizki. Allah yang memberi rizki kepada alam semesta dan kita adalah hambanya. Di
Dalam jiwa kita sebelum lahir ke muka bumi pernah berjanji kepada Tuhan yang Maha Merizki. Hingga
Siapa pun yang membayar janji, pasti hatinya gembira dan bahagia. Begitu pula ketika ada
Orang miskin datang, kemudian engkau memberi, niscaya hatimu gembira. Atau mungkin yang
Paling sederhana, ketika engkau mampu memberikan uang dan menghajikan orang tua, pasti engkau akan gembira dan
Bahagia. Ketika ada orang-orang miskin berbaris di hadapanmu dan engkau punya uang, lalu engkau ingin
Memberi, rasanya damai. Kenapa damai? Siapa saja yang telah melunasi janjinya akan damai. Apa janji kita?
Sebagai manusia sebelum turun ke muka bumi.
Ya, perjanjian primordial antara manusia dengan Tuhan.
Ketika Tuhan bertanya kepada jiwa manusia.
Bukankah aku Tuhanmu?
Jiwa manusia mengatakan, kami bersaksi.
Inilah perjanjian jiwa antara Tuhan dan manusia.
Dia adalah Ar-Razak yang maha memberi rezeki.
Dia adalah Ar-Razak yang senantiasa ingin memberikan kepada hamba-hambanya.
Hingga ketika Anda menjadi seorang amba.
Maka Anda akan senantiasa ingin meniru keagungan sifat pencipta kita.
Ingin melunasi janji untuk memberi kepada sesama.
Inilah bukti keterikatan batin antara manusia.
Dengan Allah Ar-Razak yang Maha Memberi rizki.
Sekarang, pernahkah Anda merasakan sedih?
Ketika ada orang datang kepada kita.
Lalu kita tidak mampu memberikan bantuan.
Pernahkah kita sedih ketika anak kita datang kepada kita?
Tetapi kita tidak mampu membelikan baju yang baru.
Ya, apa yang membuat sedih?
Kita tidak mampu menolong.
Pertanyaannya, kenapa sedih?
Ya, karena kita adalah hamba dari Allah Ar-Razzaq yang Maha Memberi rizki.
Bisakah kita berjanji hari ini?
Kita tolong orang-orang yang tidak mampu dan rasakan kedamaian.
Itu yang membuat orang-orang yang sangat hebat.
Bahkan Bill Gates sekalipun 50%
Hartanya diberikan kepada orang miskin.
Bagaimana dengan Anda?
Wahai hamba Allah Ar-Razzaq.
Sekarang mari katakan.
Allahumma ya Allah ya Razak.
Engkaulah pemberi segala rizki kepada kami.
Maka curahkanlah rizki yang berlimpah.
Namun penuh rahmat dan barokah.
Dan berikanlah tangan kami yang hina dina ini.
Menjadi tangan yang Kau salurkan untuk memberikan.
Kepada orang-orang yang membutuhkan.
Dan jadikanlah setiap rizki yang Kau berikan.
Penuhi hati kami dengan rasa syukur.
Dan berikan kami dorongan, kekuatan, kemampuan.
Agar kami mampu memberi kepada sesama kami.
Dan pada akhirnya.
Jumpakan kami kepadamu ya Rob, ya Rozak.
Karena bahagia kami.
Bukanlah dunia.
Adalah ketika kami bisa kembali padamu.
Amin ya rabbal alamin.